Sudah banyak perusahaan otomotif yang membuka pabrik perakitannya di Indonesia.
Tapi tidak banyak yang paham tahapan apa saja yang dilalui komponen-komponen otomotif ini.
Sampai menjadi sebuah kendaraan yang utuh.
Koresponden kami Albi Pratama akan mengajak Anda melihat proses produksi kendaraan niaga.
Dan kendaraan penumpang di Bogor, Jawa Barat.
Proses perakitan kendaraan memiliki tahapan dan sistem yang hampir sama.
Tentu saja ada sejumlah standar berbeda yang diterapkan oleh masing-masing produsen.
Sesuai dengan kebutuhan dan jenis kendaraan.
Pabrik yang saya kunjungi kali ini terletak di Desa Wanaherang, Gunung Putri, Kabupaten Bogor,
Dengan luas 42 hektare.
Pabrik ini dilengkapi dengan pusat persiapan dan logistik kendaraan terpadu.
Untuk kendaraan penumpang dan juga niaga.
Ada sejumlah tahap yang harus dilalui untuk merakit sebuah casis menjadi satu unit mobil ataupun kendaraan.
Masing-masing tahapan yang diberi nama station ini.
Merupakan perpaduan perangkat robotik dan tenaga manusia.
Serta sistem komputerisasi pada tahap pengetesan dan quality control.
Dari 700 karyawan di perakitan kendaraan ini,
Pekerja di antaranya bertugas di unit kendaraan niaga.
Dalam satu hari, pabrik.
Dapat merakit 6 unit kendaraan niaga.
Baik truk maupun bus bermesin diesel.
Pengerjaan yang dilakukan sudah meliputi tahapan inspection,
Dan terakhir adalah final inspection.
Di tahapan akhir,
Kendaraan komersial seperti truk diperiksa secara utuh.
Untuk mengetahui kesiapan fungsi mekanis dan kelistrikan.
Jika tidak ditemukan.
Kendaraan pun siap untuk didistribusikan.
Tak berbeda jauh dengan jalur perakitan kendaraan niaga.
Proses perakitan mobil penumpang pun memiliki sejumlah stasiun yang sama.
Namun fase yang dilewati lebih banyak.
Hingga mencapai 20 stasiun dengan dua pekerja di setiap stasiunnya.
Lama pengerjaan efektif untuk produksi adalah
7,3 jam. Ada.
Dua jalur untuk pembuatan kendaraan khusus penumpang ini.
Terdapat kombinasi mesin robotik dan tenaga manusia yang dilakukan.
Dan ini dikatakan dapat mengurangi ketidakakuratan mesin.
Tetapi dampaknya jumlah produksi menjadi terbatas.
Setelah melalui sejumlah stasiun perakitan,
Mulai dari pemasangan rangka, fitur tempat duduk, dan lain sebagainya.
Sampai akhirnya pada station ke-20 untuk quality control gate. Nah,
Setelah melalui sejumlah pengetesan,
Pengetesan ban, kecepatan, mesin, dan lain-lain.
Maka mobil yang ada di sebelah saya ini siap untuk didistribusikan.
Dan juga dijual kepada konsumen.
Butuh waktu sekitar satu hari untuk bisa menciptakan sekitar 9 unit mobil.
Dari pabrik yang ada di sini.
Di era saat ini, sejumlah kendaraan dituntut lebih ramah lingkungan.
Banyak perusahaan otomotif mengembangkan kendaraan berbasis energi listrik.
Beberapa hal pun harus disiapkan.
Seperti sumber daya manusia, kesiapan teknologi, jaringan dealer,
Dan fasilitas pengisian listrik yang harus disediakan oleh pemerintah.
Albi Pratama, Jakarta.